Aksi balap liar yang dilakukan sekelompok pemuda di Jalan Baru Lingkar Karawang, Jawa Barat pada Kamis pagi menjadi viral di media sosial.
Mereka bahkan nekat menutup jalan untuk digunakan sebagai arena balap liar.
Akibatnya, lalu lintas dari arah Tanjung Pura menuju Cirebon dan sebaliknya macet total.
Berbekal video viral tersebut, petugas Satlantas Polres Karawang menangkap 7 orang yang diduga terlibat dalam aksi balap liar.
Namun mereka akhirnya dibebaskan karena hanya menjadi penonton balap liar.
Untuk mencegah kejadian serupa terulang, polisi akan menggelar patroli rutin dan pengawasan di Jalan Baru Lingkar Karawang.
Ke TKP mengecek dan mengejar pelaku. Nah, setelah dicek, dikejar, sementara pelaku sudah membubarkan diri, ada yang tertinggal mobil yang dicurigai.
Kendaraan yang dicurigai roda 4, namun setelah dicek tidak cukup bukti untuk pidananya.
Video lain yang menunjukkan balap liar di Jalan Lingkar Karawang juga menjadi perguncingan warganet di media sosial.
Dalam video yang diunggah akun Instagram.
Info Jawa Barat tampak sekelompok pemuda memblokade jalan dan bersiap melakukan balap liar.
Para pemuda ini tidak peduli meski lalu lintas macet dan pengendara di belakangnya membunyikan klakson.
Tiba-tiba seorang pria yang menggunakan helm biru mendatangi salah satu pembalap liar yang sedang bersiap dan menendangnya.
Ia tampak kesal lantaran laju kendaraannya tertahan akibat ulah peserta balap liar.
Kejadian ini membuat sejumlah penonton balap liar kabur.
Tim Liputan CNN Indonesia.